Bukti bahwa suntikan yang kita dapatkan itu mengandung midazolam.
Terbit pada tanggal 21 Desember, ya, kemudian kita berproses mengumpulkan alat bukti semua.
Uji lab, dari uji lab kita dapatkan bukti bahwa suntikan yang kita dapatkan itu mengandung midazolam.
Dan di ujung suntikannya itu, di jarumnya itu DNA-nya identik dengan DNA korban.
Nah, kemudian dari alat bukti yang lain kita dapatkan, keterangan saksi, kita tetapkan yang bersangkutan sebagai tersangka.
Nah, setelah penetapan tersangka, lakukan pemeriksaan.
Dua kali, dan hari Senin kita lakukan penahanan kepada tersangka MN.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.